Kementerian Perhubungan kembali menawarkan mudik gratis bagi pemudik yang menggunakan sepeda motor.
Hal ini merupakan upaya menekan angka kecelakaan sepeda motor dan sekaligus mengurangi kepadatan lalu lintas pada Lebaran nanti.
Setelah 2 tahun tanpa ada mudik gratis akibat pandemi, Kementerian Perhubungan melalui Direktorat Perhubungan Darat tahun ini kembali menyelenggarakan program mudik gratis bagi masyarakat.
Hal itu pertama kali disampaikan dalam media briefing kesiapan angkutan Lebaran 2022 Kementerian Perhubungan pada 8 April lalu.
Dalam acara tersebut, Direktur Jenderal Perhubungan Darat Budi Setiadi menyampaikan pemerintah menyediakan sekitar 10.000 tempat duduk bagi masyarakat untuk mudik gratis dari Jakarta, Bogor, Depok, dan Tangerang atau Jabodeta ke 14 kota tujuan di Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Program ini disambut baik oleh para calon pemudik seperti Nanang.
Nanang yang mengaku sudah beberapa kali menjadi peserta mudik gratis mengatakan perlu waktu sekitar 12 jam mengendarai sepeda motor ke kampungnya di Wonogiri.
Namun Nanang memilih menggunakan program mudik gratis ketimbang naik sepeda motor.
Karena lebih aman bagi dia dan keluarganya. Saya sangat bersyukur banget kan kalau saya kan pulangnya ke Jawa Tengah, Wonogiri kan jauh tuh.
Berbeda dengan Anang, seorang calon pemudik lain mengatakan baru pertama kali mendaftar program mudik gratis.
Sebelumnya, ia mudik menggunakan sepeda motor.
Namun saat ini ingin mencari alternatif yang lebih aman.
Tapi ia kesulitan melakukan.
Kemarin ada yang ngasih tahu ada mudik gratis.
Saya coba, ternyata waktu dibuka antusiasnya, ya Allah, benar-benar itu susah banget masuknya.
Sekali dibuka tanggal, antara tanggal 9-10 dari pagi nggak bisa.
Dari siang, pagi, siang, sore, dapatnya malam jam 1.30.
Itulah bisa masuk, tapi giliran mau pilih kuota itu kosong.
Dari hari itu sampai sekarang itu nggak bisa terus.
Dalam rapat bersama Komisi 5 DPR RI.
Direktorat Jenderal Perhubungan Darat menyampaikan antusiasme masyarakat dalam menggunakan program ini sangat tinggi.
Pemerintah bahkan telah menaikkan jumlah kuota penumpang menjadi dua kali lipat untuk mengakomodir peminat yang masih ingin mendaftar.
Budi berharap masyarakat tidak mudik menggunakan sepeda motor karena kurang aman.
Bagi yang berminat mengikuti program mudik gratis harus terlebih dahulu mendaftar di laman mudikgratishub.dephub.go.id.
Menyetujui syarat dan ketentuan, mengisi data pribadi yang diperlukan, memilih lokasi keberangkatan dan tujuan, lalu validasi data di posko.
Kemarin awal saya menyiapkan 10 miliar, tapi Pak Menteri minta ditambah jadi sekitar 20 miliar.
Artinya sekitar 21.000 masyarakat akan bisa kita menggunakan mobil bus gratis dan motornya yang diangkut sama kita sekitar 2.100.
Sementara itu, dalam sidang para pakar keselamatan transportasi darat yang berlangsung pada 23 Maret lalu,
Sekretaris Ditjen Perhubungan Darat Marta Hardi Sarwono menyampaikan kasus kecelakaan lalu lintas pada tahun 2021 mengalami peningkatan dibanding tahun 2020.
Dalam setahun jumlah kasus kecelakaan meningkat.
lintas meningkat lebih dari tiga kasus menjadi satu ratus tiga enam ratus empat puluh lima
Sementara jumlah korban meninggal mencapai lebih dari 25 ribu jiwa.
Jika melihat klasifikasinya berdasarkan jenis kendaraan, keterlibatan kendaraan yang paling tinggi adalah sepeda motor.
Dikatakan ingin melakukan perjalanan mudik pada tahun ini.
Juta lebih di antaranya merupakan warga Jabodetabek.
Hasrat pulang kampung masyarakat yang tinggi ini haruslah diiringi dengan kesadaran akan keselamatan.
Sehingga setiap pemudik dapat sampai dan kembali dengan aman.
Arya Dita Utama, Indra Hadi, Jakarta.